Sementara itu KPU menegaskan pemilu dengan 5 kotak suara tidak akan lagi dilakukan pada periode mendatang.
Hal ini merupakan evaluasi dari banyaknya anggota PPS, PPK maupun KPPS yang gugur selama pemilu kali ini.
Sampai Selasa sore, KPU mencatat petugas KPPS PPS PPK yang mengalami kedukaan berjumlah 667 orang yang tersebar di 25 provinsi.
Jumlah tersebut terdiri dari 119 orang meninggal dunia dan 548 orang mengalami sakit.
Pemilu serentak dengan 5 kotak suara cukup sekali saja.
Jangan lagi dilaksanakan karena kita sudah sama-sama menjalaninya.
Peserta pemilu pun juga merasakan, kami juga sangat merasakan, khususnya teman-teman kami di daerah ya.
Itu kan harga yang sangat mahal untuk.
Demokrasi. Nah, kami berharap semua pihak di daerah, PPK, PPS, KPPS tetap tegar dan fokus menyelesaikan kerjanya.
Dan kita himbau kepada peserta pemilu juga agar bekerja atau terlibat dalam proses rekap dengan data yang baik.
Kalau misalnya benar, silahkan diterima, kalau ada yang keliru dikoreksi.